Kong, Alia pergi ke rumah temen dulu ya.
Mau ngerjain PR bareng.
Hati-hati jalan ya.
Kalau udah kelar, lekas pulang.
Ya udah jalan.
Pak Haji.
Tadi gue dari rumah Ineke nyariin Citra.
Katanya lagi nungguin pameran sampai besok.
Gue mesti bilang genderuwo gitu.
Mah, kasihan si Ojak.
Bukan. Tadi kan dia disuruh emak.
Nganterin kue ke pelanggan.
Nah, pas dikasih uang.
Langsung pergi aja.
Begitu uangnya dihitung emak.
begitu uangnya dihitung emak
200 ribu.
Itu yang mau ngasih uang.
Papa gak tahu, mah.
Soalnya si Ojak ceritanya kagak sampai sono.
Ntar pulang temenin gua ke toko bangunan ya.
Itu mau ngapain sih ke toko bangunan?
Gue mau nanya harga kayu, triplek, cat, seng, sama yang lain.
Emang nggak bisa apa nanya sendiri?
Lu gak mau nemenin?
Assalamualaikum, Pak.
Apaan tuh, Bob?
Kaos futsal, Pak.
Kamu dapat uang dari mana?
Bobby ambil dari teman, Pak.
Itu mau bikin gerobaknya sendiri?
Belum tahu, Ndro.
Yang penting gue pengen tahu aja.
Kalau bikin kira-kira bahannya habis berapa?
Itu mau bikin sendiri?
Ya kagak lah.
Ntar gue cari tukang juga.
Tapi yang murah.
kontan apa nyicil
Kamu kalau mau beli apa-apa, kontan apa nyicil?
Papa bilang belum punya duit.
Bukan berarti papa sama mama berhenti berusaha.
Masih juga dimarahin.
Bobby boleh nambah lauknya nggak, Pa?
Nggak jadi beli bahan-bahannya, Man?
Nggak jadi, Ndro.
Kos baru nih, Bob.
Beli dari teman.
Ngapa kagak beli kontrakan?
Nggak dikasih uang, Kong, sama papa.
Tadinya Bobi mau bayar pakai uang jajan aja.
Eh, malah diomelin.
Ntar lo kasih tuh si Bobby duit buat ngelunasin ini kaos.
Masa cucunya Babe Naim kau saja sampai nyicil?
Muka gua mau ditaruh di mana?
Ada aja urusan.
kalau udah ngambil nusuh
Besok mereka udah pulang, Rod.
Begitu kata SMS-nya Citra.
Sama, gue juga.
Ai Ai teh pulang cepet hari ini?
Ae boleh makan dulu nggak?
Ayah baru cerita.
Ayo makan dulu.
Ngerjain PR matematika.
Gue juga lupa.
Bun Bun udah makan?
Gimana kerjaan sama Bu Nurmala?
Tadi ditanyain katanya mau makan dulu.
Sekarang malah ngajak ngobrol.
Udah cukup belum, Jak?
Ya kagak lah.
Tujuannya sama nih.
Enggak, beda-beda, Bang.
Rod, ntar kalau si Citra sama Ineke udah pulang,
Jalan-jalan ke kota tua aja nya.
Ya elah, Im.
Lu kagak update amat sih.
Di sono bagus-bagus buat selfie-selfiean.
Kayak anak muda gitu loh.
Im, kenapa cengengesan lu?
Kong, Alia pergi ke rumah teman dulu ya.
Mau ngerjain PR bareng.
Kalau udah kelar, lekas pulang.
Ya udah jalan.
Abang, kenapa gak ikut ojek online aja, Bang?
Iya, kan orderannya lebih banyak.
Ntar nggak ada yang mau naik sama motor saya.
Yang lebih jelek dari motor ini kan banyak, Bang.
Udah selesai kan?
Terus jawaban pertanyaan Bun Bun tadi apa?
Pertanyaan kenapa Ai pulang cepat kan?
Iya, Ai Ai nggak dipecat kan?
Ya enggak lah, Bun Bun.
Tadi Ai diajak meeting sama bos Ai di Blok M.
Selesai meeting, bos Ai bilang begini.
Kamu gak usah balik lagi ke kantor.
Karena udah nanggung.
Terus balik ke kantornya jauh dan macet.
Terus bosnya AI meeting tempat lain.
Jadinya Ai pulang cepat.
Bun Bun kenapa sih?
Kayaknya takut banget.
Bun Bun takut tiba-tiba Ai Ai berhenti kerja.
Baru juga beberapa hari.
Gajian pertama aja belum.
Anak lu kagak ada?
Nah, apa sih lu tanya anak gua?
Mulut gua dari tadi rasanya sepet.
Nah, lu ngerti.
Kagak ada kopinya.
Kan gue udah bilang.
Anak gue lagi pengajian.
Udah tunggu sebentar, gue bikinin dulu.
Nah, gitu dong, baru mantap.
Lah, kagak jadi lo bikin kopinya?
Kopinya ternyata habis.
Beli di warung.
Gue males jalan ke warungnya.
Lagi pengajian, Bang.
Abang udah dapetin duit pengganti yang 200.000.
Itu helm abang belum dibuka.
Pulang. Udah.
Ngapain?
Gantiin duit gue yang kurang, Mak.

Tadi Ibu Sofianya telepon emak waktu di pengajian.
Salah ngasih amplop sama.
Amplop dikasih ke lo buat bayar sewa tenda, bukan uang kue.
Terus dia minta nomor rekening emak.
Barusan udah ditransfer katanya.